Ratusan pewarta dari berbagai media di Jakarta.
Datang ke Balai Kota DKI sejak Selasa pagi.
Untuk jurnalis yang digelar sejak 24 Maret.
Hingga 9 April mendatang.
Ada yang tampak tegang.
Ada pula yang terlihat antusias tak sabar.
Untuk mendapat suntikan dosis pertama.
Dari vaksin Sinovac yang diproduksi Bio Farma ini.
Pemimpin redaksi salah satu media online.
Menyebut dirinya merupakan orang terakhir.
Di kantornya yang menerima vaksin COVID-19.
Ia berpesan meski sudah divaksin,
Protokol kesehatan harus tetap ketat.
Bagi jurnalis, vaksin COVID tidak membuat kita kebal ya.
Jadi kehati-hatian itu tetap.
Protokol kesehatan yang 3M.
Termasuk pakai masker itu tetap.
Tetapi yang mendapatkan vaksinasi.
Memiliki daya tahan yang relatif lebih baik.
Dibandingkan yang belum divaksinasi.
Tapi ya itu tadi.
Menurut saya kita semua harus hati-hati.
Karena varian-varian baru kan sudah ada.
Dan masuk ke Indonesia.
Tapi saya menyarankan semuanya.
Yang mendapatkan kesempatan untuk divaksinasi.
Segera gunakan kesempatan itu.
Dalam sehari, kuota yang disediakan.
Sebanyak 450 dosis vaksin.
Dari total 5.200 jurnalis.
Yang didaftarkan Dewan Pers.
Di Balai Kota.
Yang sudah berlangsung dari tanggal 24 Maret.
Di Blok G Balai Kota Pemda DKI ini.
Itu target dari Dewan Pers.
Adalah 5.200 peserta.
Sampai dengan data.
Sampai dengan tanggal 5 kemarin.
Itu yang sudah tervaksin.
Sudah 3.257 orang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pihaknya akan berkoordinasi.
Lebih lanjut dengan Dewan Pers.
Untuk terus menambah kuota bagi jurnalis.
Yang belum mendapatkan vaksin COVID-19.
Mengingat besarnya risiko pekerjaan wartawan.
Aliansi Jurnalis Independen mencatat.
Sepanjang tahun 2020 saja,
Sedikitnya 300 wartawan terpapar COVID-19.
Angka itu sejatinya diprediksi lebih kecil.
Dari realita di lapangan.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.